Inilah video saat 6 kru kapal ABM diselamatkan kapal kargo tujuan Sampit yang sedang melintas.
Kru kapal tersebut sebelumnya terapung selama 27 jam di Laut Jawa.
Setelah kapal mereka tenggelam akibat dihantam gelombang tinggi.
Kapal ABM bermuatan pupuk itu bertolak dari Gresik, Jawa Timur pada Senin 14 Desember.
Dengan tujuan Kendawang, Kalimantan Barat.
Pada 16 Desember, kapal ABM tenggelam pukul 9 pagi.
Kru meninggalkan kapal menggunakan rakit.
Seluruh korban kapal tenggelam dalam kondisi sehat.
Dan berada di salah satu rumah kerabatnya di Sampit, Kabupaten Kota Waringin Timur.
Para kru kapal akan melaporkan diri secara resmi ke kantor Kesyahbandaran.
Dan Otoritas Pelabuhan Kelas 3 Sampit atas peristiwa ini.